Udah stop. Kan tadi Ustadz Musa yang mulia dasantun bilang kalau udah azan subuh.
Boleh makan apa apa lagi, nggak boleh minum apa apa lagi. Lah, kok nggak boleh, Pak Ustadz? Kan kata Ustadz Ridwan.
Kalau udah azan subuh masih boleh makan. Ulala. Berarti kamu nggak paham nih. Biar Ustadz Musa jelasin lagi.
Hadis saya. Jadi yang dimaksud dengan hadis itu adalah begini. Misalnya kita lagi makan.
Sahur nih ya, kita lagi makan sahur, tiba-tiba azan subuh berkumandang.
Nih lauk nih anget-angetin nih tahu, tempe, entar keburu tidur pada kopi mulu diadepin dari tadi, diaduk.
Aduk, aduk, aduk.
Pada lagi masak, boleh saya bantuin nggak?
Bantuin. Kira mau numpang sahur. Ya, sekalian maksudnya Pak De begitu.
Emang sih teka-teki silang, pakai udah ketebak aja.
Nih. Oke, udah ada roti, terus udah ada lontong bekas maghrib. Terus apa lagi yang kurang ya?
Nah, udah komplit roti, terus lontong, terus kacang hijau. Sekarang kita makan kacang hijau.
Nah, udah oke, selesai. Sekarang tinggal makan.
Kenyang banget. Kenyang, kenyang. Mister.
Makanya kalau makan itu.

Ya bener. Lupa lupa lupa pakai nambah sampai dua piring. Oh, hilap itu mah doyan. Ustadz Musa, Ustadz Musa kok.
Kenapa mukanya kayak ada yang aneh gitu? Iya, dari tadi tuh saya kayak ada yang aneh gitu ya. Tapi
Saya belum nge apa itu yang aneh itu. Apa ya? Ntar, coba saya pikir dulu ya. Tadi anak-anak keluar berapa orang?
Sobri, Sobri nggak ada nih Sobri, ya kan? Dari tadi tuh nggak ada Sobri. Ya Allah, berarti dari tadi Sobri nggak kelihatan? Nggak ada. Oh iya, betul itu. Ah, ke mana dia? Ke mana dia? Mana ya? Waduh, waduh. Ah, Pak Ustadz. Kayaknya Sobri yang nggak ada.
Tadi udah ngomong.
Gitu. Ah, Pade, Pade. Pade.
Maaf, Pakde lihat Sobri nggak dari tadi? Aduh, maaf Pak Ustadz, saya nggak ngeliat.
Belum lihat ya? Coba tanya yang lain. Mudah-mudahan ngelihat.
Haikal, Asun, Mail, kalian kan teman sekamarnya Sobri. Kalian ada yang lihat nggak tadi Sobri?
Di mana gitu atau ke mana gitu? Repotan. Tadi saya itu bangunin si Sobri sahur. Eh.
Dianya kalau nggak mau bangun maksa-maksa. Pokoknya susah deh banguninnya.
Ustadz Musa. Repotan. Tadi saya itu bangunin si Sobri sahur. Eh,
Dianya kalau nggak mau bangun maksa-maksa. Pokoknya susah deh banguninnya, kayak Ustadz Musa.
Enggak, Ustaz. Sobri susah dibanguninnya.

Ini sesuai dugaan saya. Ya udah kalau gitu Ustadz, saya coba mau ke kamar Sobri dulu.
terus saya bangunin kalau dia masih tidur soal sebentar lagi masuk subuh nih ya
Saya duluan ya, assalamualaikum.
Nah, bagi anak-anak yang belum niat puasa, jangan lupa diniatkan di dalam hati kalian ya.
Eh, Sobri, berhenti, berhenti, berhenti, berhenti, berhenti, berhenti, berhenti. Kamu nggak boleh makan minum lagi. Udah.
Keselak ya, keselak ya. Aduh.
Udah. Ya Allah. Aduh. Aduh. Usah. Udah. Udah, stop.
Kan tadi Ustadz Musa yang mulia dasantun bilang kalau udah azan subuh nggak boleh makan apa apa lagi, nggak.
Boleh minum apa apa lagi. Lah, kok nggak boleh, Pak Ustadz? Kan kata Ustadz Ridwan kalau udah azan subuh.
Masih boleh makan. Ulala. Berarti kamu nggak paham nih. Biar Ustadz Musa jelasin lagi hadis saya. Jadi.
Yang dimaksud dengan hadis itu adalah begini. Misalnya kita lagi makan sahur nih, ya. Kita lagi.
Makan sahur, tiba-tiba azan subuh berkumandang. Nah, tapi di dalam sendok yang kita pegang masih ada.
Nasinya itu nggak apa-apa tuh, kita habisin, kita tutup dengan minum air putih. Tapi setelah itu udah.
Nggak boleh makan apa apa lagi, nggak boleh minum apa apa lagi. Gitu ya, Ustadz. Terus ini gimana dong, Ustadz? Nah, ada.
Ya. Bahkan sebagian ulama menyarankan sebaiknya 10 menit sebelum azan subuh berkumandang, kita harusnya.
Udah selesai tuh, nggak boleh makan apa apa lagi untuk jaga-jaga takut kebablasan dan sebaiknya.
Juga kita bersiap-siap untuk pergi ke masjid menunaikan sholat subuh berjamaah. Fahim tuh?
Fahimna. Udah, berarti kamu taruh lagi tuh ya. Iya. Makanannya. Ya udah deh, Ustadz. Taruh, taruh, taruh.
Ya, saya pamit dulu ya.
Aku duluan. Aku duluan. Aku duluan. Apa? Jangan dulu dulu. Jangan pada rebutan. Jangan pada rebutan. Ya.
Tapi aku duluan.
Tapi aku.
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga.
Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Bukan kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia.
Jadilah diri sendiri.
كن أنت تزدد جمالا.
Di bulan suci Ramadan ini.
Bulan yang penuh berkah.
Yaitu berlomba-lomba untuk berbuat kebaikan.
Berlomba-lomba untuk mencari.
Dan berburu pahala.
Yang berpuasa di bulan suci Ramadan.
Allah Subhanahu wa taala.
Akan menghapuskan dosa-dosanya yang telah lalu.
Dan perlu juga kita fahami bahwa.
Itu berasal dari kata hisab.
Jadi apabila kita melakukan.
Amalan puasa di bulan suci Ramadan ini.
Kita boleh melakukan.
Jadi ihtisab di sini artinya adalah.
Kita boleh mengharap.
Ridho atau fahala.
Dari Allah Subhanahu wa taala.
Maka di hari kemenangan nanti.
Yaitu Hari Raya Idul Fitri.
Kita akan mendapatkan reward.
Yaitu hadiah istimewa.
Karena selama ini kita sudah.
Kita sudah mengumpulkan pahala selama bulan suci Ramadan ini ya.
Semua amalan itu.
Kalian lakukan dengan tulus dan ikhlas.
Dan sebaik-baiknya. Maka insya Allah.
Kalian akan mendapatkan hadiah.
Sampai di sini fahim tuh?